Informasi selanjutnya masih tentang korupsi, di mana dalam waktu seminggu terakhir sedang hangat diperbincangkan tentang Meikarta.
Kali ini Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil angkat bicara mengenai kisruh proyek Meikarta.
Karena menurutnya seluruh perizinan pembangunan Meikarta di Cikarang ini merupakan wewenang dari Pemkab Bekasi.
Sementara Pemprov hanya merekomendasikan, namun Kang Emil berjanji akan mengkaji ulang mega proyek ini.
Nah, sebelumnya warganet sempat menagih janji politik Gubernur Ridwan Kamil untuk menutup proyek properti Meikarta.
Bila terbukti melanggar aturan.
Dalam akun Instagramnya, Ridwan Kamil menjelaskan proses pengajuan izin pembangunan Meikarta dalam sebuah bagan.
Dalam gambar tersebut, Meikarta mengajukan izin membangun di atas lahan seluas 500 hektar.
Sementara Pemprov Jawa Barat yang saat itu dipimpin Gubernur Ahmad Heryawan memberikan rekomendasi hanya untuk 85 hektar.
Dari total 143 hektare yang diajukan Pemkab Bekasi.
Izin berikutnya seperti AMDAL, IMB, dan lainnya seluruhnya diproses oleh Pemkab Bekasi.
Selanjutnya, Ridwan Kamil berjanji akan mengkaji secara menyeluruh proyek ini.
Sebelumnya pengguna media sosial sempat mempertanyakan janji politik Ridwan Kamil untuk menutup proyek properti Meikarta.
Bila terbukti melanggar aturan.
Dalam debat antar kandidat calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat yang berlangsung bulan Maret,
Izin pembangunan Meikarta memang menjadi salah satu persoalan yang dibahas.
Uh.
Ridwan Kamil menyatakan bakal tegas menutup Meikarta bila tak mematuhi aturan.
Komisi Pemberantasan Korupsi masih terus menelusuri kasus kawasan hunian Meikarta.
Yang tersandung kasus suap perizinan.
Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif mengatakan,
KPK akan kembali memeriksa beberapa saksi terkait dengan kasus tersebut.